Komisi Pemberantasan Korupsi menahan Bupati Sabu Raijua Marten Diratome.
Penangkapan ini terkait kasus dugaan korupsi dana pendidikan luar sekolah PLS di Nusa Tenggara Timur.
Marten Diratome sebelumnya pernah menjadi tersangka pada 2014 lalu.
Namun dibatalkan hakim dalam pra-peradilan.
Namun KPK kembali menemukan dua alat bukti keterlibatan Tome dalam dugaan korupsi anggaran PLS.
Sebesar 77,6 miliar rupiah dari APBN 2017.
Anggaran ini ditujukan untuk program formal informal pendidikan luar sekolah.
Termasuk program pendidikan usia dini.
Selain Marten Diratome, KPK telah menetapkan seorang tersangka lain.
Yaitu mantan Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi NTT.
John Manulangga yang kini telah meninggal dunia.
Marten juga diduga menghalang-halangi petugas KPK saat melakukan pemeriksaan saksi.
Serta melakukan pengerahan massa saat penyidik KPK melakukan tugasnya di Sabu Raijua, NTT.
Nah, pada waktu surat perintah penyidikan kedua sudah dikeluarkan,
Teman-teman menghadapi hambatan di lapangan.
Jadi saksi yang didatangkan, kemudian dalam tanda kutip tidak boleh datang oleh pihak.
Yang sedang bermasalah ini, kemudian ada pengerahan massa.
Oleh karena itu banyak dihadapi teman-teman yang sekarang.
Sekarang masih ada di NTT.
Bupati Sabu Raijua, Nusa Tenggara Timur, Marten Diratome.
Ditangkap saat sedang makan malam di kawasan Pangeran Jayakarta,
Taman Sari, Jakarta Barat, Selasa dini hari.
Ia merupakan tersangka kasus korupsi dana pendidikan luar sekolah pada 2007 lalu.
Dengan menggunakan mobil berwarna hitam dan pengawalan ketat tim KPK,
Bupati Sabu Raijua, Nusa Tenggara Timur, Martin Dirotome.
Tiba di gedung KPK Kuningan, Jakarta Selatan, Selasa dini hari.
Marten Diratome merupakan tersangka kasus korupsi dana pendidikan luar sekolah.
Dengan kerugian negara mencapai 77 miliar rupiah pada 2007 silam.
Kuasa hukum Martin mengatakan saat penangkapan.
Kliennya sedang makan malam di kawasan Pangeran Jayakarta, Jakarta Barat.
Saya ingat jam 10 ada rombongan datang gitu.
Pertama rombongan ini kan kami belum tahu.

Saya sempat menghadangnya di depan pintu.
Tiba-tiba Pak Hendri Christian datang.
Saya tahu ini bawanan KPK.
Belum ada keterangan resmi dari pimpinan lembaga anti rasuah tersebut.
Terkait penangkapan Bupati Sabu Raijua, Nusa Tenggara Timur.
Badru Zamal, Jakarta.